Kalian tidak punya maksud tertentu.
Dan yang penting,
Biar bagaimanapun kamu.
Malah kalau perlu nenek mau.
Mengangkat secara resmi.
Seperti apa yang dilakukan.
Satria kepada Lara.
Indi, sekali lagi Mama jelaskan.
Apa pun yang terjadi.
Tidak akan merubah kedudukan Andre.
Di dalam keluarga kita.
Kamu pikir Mama senang kamu?
Enggak, terpaksa aja.
Jadi diterima aja ya sudah.
Mama kan juga punya hati.
Nenek nggak sadar.
Omongan nenek tadi telah menyakiti perasaan Mama.
Lagian kan selama ini Mama juga udah berusaha untuk nyenengin nenek.
Kamu gak usah ikut campur, Satria.
Lebih baik kamu bilang sama mama kamu.
Jangan suka sirik.
Jangan suka ikut campur urusan orang lain.
Aku gak akan pernah ikhlas.
Apalagi untuk anak penjahat seperti dia.
Dia bukan anggota keluarga kita, Ma.
Dia adalah anak dari seorang bajingan.
Dan aku gak akan pernah.
Gak akan pernah ikhlas.
Satria, Mama nggak terima.
Bisa-bisanya nenek membela Andre.
Andi itu nggak punya hubungan keluarga sama sekali, Satria.
Mama jangan kecewa seperti itu dong.
mama jangan kecewa seperti itu dong
mas berhati besar
Punya aku sama Lara.
Gak akan pernah.
Sampai kapan pun, Satria.
Mama akan balas dendam.
terima kasih mama
Sebel, sebel, sebel.
Ini semua betul-betul keterlaluan.
Jadi mereka udah baikan.
Tante, Tante udah baik kan sama Nenek?

tante kok bisa secepet itu sih
Makanya tadi tante bilang ini semua sudah keterlaluan.
Dari dulu kan memang nenek begitu.
Sama Andre, bukan sama Satria. Karena apa?
Karena Satria memang bukan cucu kandung nenek.
Karena tante lahir dari perempuan lain.
Yang diselingkuhi oleh suaminya nenek pada saat itu.
Tapi kan setidaknya.
Dalam tubuh Satria masih ada garis darah keluarga.
Kalau Andre siapa?
Ibunya nggak jelas.
Bapaknya si Tengik Hamid itu.
Lebih nggak jelas lagi.
Gak ada sedikit pun darah keluarga.
Yang mengalir di badannya.
Tapi Tante tenang aja. Tenang? Iya.
Iya, tenang aja dong, Tante.
Percaya dong sama aku.
Karena aku punya rencana yang lebih hebat lagi.
Lara nggak sedih kan pestanya Lara jadi kacau?
Lara takut ribut.
Sekarang kan Om Andre sama Oma Tanti udah baikan sama Eyang Uyut.
Sekarang Lara juga udah resmi jadi anaknya Ayah Satria.
Tapi mulai sekarang Lara harus pinter-pinter ambil hatinya Eyang Uyut ya.
Nggak boleh nakal.
Biar semuanya nggak marah-marah sama Lara.
Biar semuanya sayang sama Lara.
Mau kan bantu Ibu ambil hatinya Eyang Uyut?
Lara bantu ibu.
Udah, jangan sedih-sedih lagi ya, Lara.
Ngapain kamu ke sini?
Ini Lara bawain teh.
Sayang, nggak usah.
Jadi ini yang dari tadi pagi Lara lakuin.
Dari tadi Lara di dapur.
Tadi kita mau bantuin, tapi Lara nggak mau dibantuin.
Tapi untuk orang seperti kita kan kalau buat teh itu bukan hal yang sulit.
Sedangkan Lara kan.
Ya buat Lara.
ayang enggak suka sama teh yang lara bikin
terima kasih nek

Eh.
Suka sama.

cukup hadul dulu

Uyut.
Cobain ya, teh bikinan kamu ya.
Enak sekali teh bikinan Lara.
Eyang udah mau minum teh yang Lara bikin.
Sebenarnya dia memang anak yang manis.
Kenapa aku malah bersikap jahat selama ini ke dia?
Hanya karena keterbelakangan.
Nggak boleh sembarangan masuk ya, Pak.
Ini ruangan direktur saya. Gua nggak tahu.
Tahu ini ruangan siapa?
Lu nggak kenal gue?
Kalau Bapak tetap nggak mau pergi dari sini, saya panggil security, Pak.
Panggil yang banyak.
Satu, lima.
Pak Security ke ruangan Bapak.
Ada apa, Mbak?
Tolong bawa orang ini keluar ya, Pak.
Ini ada apa lagi sih?
Maaf, Pak, tadi saya udah larang masuk, tapi dia tetap memaksa, Pak.
Ya udah biar saya yang handle ya.
Tahu ya.
Udah, Pak.
Dre, lu tahu kan?
Kalau gua datang ke sini tujuan gua apa?
Jadi Bapak meminta uang lagi sama saya.
Lu itu anak durhaka lu.
Harusnya lo bersyukur sama gue.
Sekarang lu pelit sama gue.
Hidup lu udah enak, lu pelit.
Saya itu bukannya pelit, Pak.
Dan asal Bapak tahu,
Saya akan mengembalikan semua apa yang jadi milik saya sekarang, Pak.
Karena saya nggak mau menikmati apa yang bukan seharusnya milik saya.
Jadi mulai sekarang.
Bapak nggak usah minta saya atau nggak mama saya lagi.
Karena kita nggak punya uang.
Kalau Widya tahu Andre bukan cucunya.
Dia bisa cabut itu harta warisan.
Atau si Andre ntar balikin sama dia.
Balikin semuanya tuh warisan.
Kenapa juga gue buru-buru bocorin rahasia itu ya?
Neng cari Pak Hamid?
Iya betul, saya cari Pak Hamid.
Bapak, Pak Hamid?
Mungkin Bapak nggak kenal saya.
Atau mungkin lupa.
Waktu Bapak kemarin ke rumah Ibu Widya,
Bisa dikatakan saya sahabat lama keluarga itu.
Sebenarnya saya ke sini saya punya penawaran buat Bapak.
Mengajak saya bekerja sama.
Untuk memfitnah Ibu Tanti, Andre dan Dewi.
Semuanya udah saya atur, Pak.
Jadi Bapak tinggal ikutin apa kata saya.
Udah itu aja.
Dan satu hal lagi.
Saya punya sesuatu.
Yang mungkin Bapak suka dan pasti Bapak tidak akan pernah nolak.
Non, beres, Non.
Pak Hamid pasti akan bekerja.
bersama sama dengan non cantik
dan minta tuhan
terima kasih ya
Kami semua lega, nenek nggak apa-apa.
Padahal kejadian kemarin begitu mengejutkan.
Dan aku juga mau minta maaf sama nenek.
Semua itu bukan aku yang ngomong nih.
Tapi malah orang lain.
Nenek percaya kalian tidak punya maksud tertentu kepada nenek.
Dan yang penting, biar bagaimanapun kamu.
Sampai kapan pun tetap cucu nenek.
Malah kalau perlu nenek mau mengangkat secara resmi.
Seperti apa yang dilakukan Satria kepada Lara.
Aku rasa semua itu nggak perlu nih.
Karena sekarang aku berpikiran kalau aku akan mengembalikan.
Semua apa yang jadi milik aku sekarang.
Karena aku gak berhak, Nek.
Satria yang lebih berhak.
Apa yang sudah nenek berikan kepada kamu.
Tetap menjadi hak kamu.
Nenek yang menentukan kepada siapa nenek mau berikan.
Karena itu harta milik nenek.
Dan nenek lakukan ini juga.
Demi cicit nenek yang tercinta.

dan nenek yang tercinta untuk nenek